Kita ke informasi lain, ratusan anggota komunitas astronomi memadati Balai Pengamatan Antariksa dan Astronomi atau BPPA Pasuruan, Jawa Timur.
Untuk mengabadikan fenomena micro blood moon yang merupakan gerhana terpanjang pada abad ini.
Sementara di Jayapura, Papua, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Wilayah 5 juga melakukan pengamatan gerhana bulan dari tempat ketinggian.
Pengamatan yang dilakukan BMKG wilayah 5 Jayapura ini dengan memasang dua buah teleskop dari atap salah satu hotel di pusat kota Jayapura Sabtu dini hari.
Dari pengamatan BMKG, gerhana bulan total di wilayah timur Indonesia ini terlihat jelas dimulai pada pukul 00.13 menit.
Pihak BMKG pun akan memantau fenomena gerhana bulan ini hingga pukul 6.30 waktu Indonesia Timur.
Untuk di wilayah Jayapura itu.

Gerhana bulan total akan dimulai jam 02.13 waktu Indonesia Timur.
Gerhana mulai jam 02.13 waktu Indonesia Timur.
Kemudian dia akan gerhana bulan totalnya akan dimulai jam

Sudah masuk fase gerhana bulan total pada jam 04.30 waktu Indonesia Timur.
Sementara Balai Pengamatan Antariksa dan Astronomi atau yang dikenal dengan Lapan Pasuruan dipenuhi masyarakat setempat.
Mereka rela bermalam untuk menyaksikan fenomena micro blood moon tepat pada pukul 2 Sabtu dini hari.
Gerhana bulan total kali ini cukup berbeda dengan gerhana bulan pada umumnya.
Karena fase gerhana sebagian mulai pukul 1 lewat 24 hingga 5.19 waktu Indonesia Barat.
Sedangkan fase total pada pukul 2.30 waktu Indonesia Barat.
Hingga 4.13 waktu Indonesia Barat atau gerhana total selama 107 menit.
Menurut tugas BPPA, lamanya gerhana bulan kali ini karena lintasannya dekat dengan garis tengah lingkaran bayangan bumi.
Dan jarak bulan terjauh dari bumi.
Untuk itu, pihak BPPA mengundang sejumlah komunitas astronomi sejatim dan masyarakat umum.
Guna melihat dan mempelajari fenomena ini.
Fenomena ini juga kita bisa melihat bersama-sama.
Kemudian purnama pada planet Mars, jadi planet yang terdekat dengan bumi.
Di Lapan Pasuruan, kami bersama teman-teman komunitas astronomi seluruh Jawa Timur.
Selain memberikan materi pengetahuan terkait gerhana bulan,
Pihak BPPA juga menyediakan sejumlah teleskop, baik yang manual maupun yang terkoneksi komputer.
Pada Sabtu dini hari terjadi sebuah fenomena alam yang menarik untuk disaksikan.
Yaitu gerhana bulan total.
Dan ada juga yang spesial dari gerhana bulan total kali ini.
Yaitu penampakan planet merah atau Mars yang sangat dekat dengan bulan.
Gerhana total kali ini akan memasuki fase puncak pada pukul 3 lebih 22 dini hari.
Di mana posisi bulan berada pada titik apogee atau titik terjauh dari bumi.
Gerhana bulan total kali ini menampakkan bulan yang lebih kecil karena posisinya yang jauh dari bumi.
Kondisi ini berbalik dari gerhana bulan total pada Januari lalu.
Di mana bulan berada di titik terdekatnya dengan bumi sehingga terlihat lebih besar dari biasanya.
Selain penampakan planet Mars, hal menarik dari gerhana bulan kali ini adalah waktu puncak gerhana bulan.
Yang berjalan cukup lama, yaitu sekitar 103 menit.
Fenomena ini baru bisa terjadi lagi satu abad mendatang atau 100 tahun berikutnya.
Di mana bulan, bumi, dan matahari kembali berada di titik yang sama.
Oleh bumi, sehingga bulan yang tadinya harus proses terjadinya gerhana bulan total ini waktunya yang terlama, itu 103 menit. Dan ini akan terulang di 100 tahun ke depan. Artinya kan ini unik. Kapan lagi kita bisa menyaksikan 100 tahun depan? Apakah kita masih hidup? Tidak kan. Nah, mungkin generasi kita yang akan datang yang akan menyaksikan peristiwa ini. Yang